Empat kakak beradik masing-masing berusia 13 tahun, 9 tahun, 4 tahun, dan bayi 1 tahun ditemukan selamat dan bertahan hidup lebih dari satu bulan di hutan Amazon, Kolombia Selatan.
Sebelumnya mereka bersama sang ibu serta satu pilot dan kopilot terbang dari Araracuara di Provinsi Amazonas menuju San Jose del Guaviare.
Hingga pada dini hari 1 Mei, pesawat Cessna 206 yang mereka tumpangi mengeluarkan peringatan Mayday karena kerusakan mesin dan jatuh di hutan Amazon.
Pencarian besar-besaran dimulai pada awal Mei.
Tiga orang dewasa termasuk pilot dan kopilot serta ibu dari anak-anak tersebut tewas dalam kecelakaan itu dan mayat mereka ditemukan di dalam pesawat.
Namun keempat anak tersebut tidak ada di sekitaran lokasi jatuhnya pesawat.
Hingga akhirnya keempat bersaudara itu ditemukan pada Jumat 9 Juni lalu.
Keluarga korban menyatakan anak-anak tersebut bertahan dengan memakan tepung tapioka dan memakan biji-bijian.
Kini mereka sudah mendapat perawatan intensif di rumah sakit yang berada di Bogota, Kolombia.